Meski pandemi masih melanda Indonesia,
Tapi tabungan kelas jet set malah melesat naik.
Lembaga Penjamin Simpanan mencatat simpanan
Dengan saldo lebih dari 5 miliar rupiah.
Tumbuh 432,96 triliun.
Atau 14,68% secara tahunan pada April 2020.
Di rekening perbankan nasional.
Pada April 2021, secara total
Simpanan bank umum mengalami kenaikan
Atau 10,79% secara tahunan.
Dan kenaikan simpanan di atas 5 miliar rupiah.
Tercatat menjadi yang paling tinggi.
Dibandingkan dengan besaran simpanan lainnya.
Sementara itu, saldo simpanan di atas 2 miliar rupiah.
Mengalami kenaikan 13,02% secara tahunan.
Sedangkan simpanan dengan saldo 2 miliar ke bawah
Hanya tumbuh 7,89% secara tahunan.